Data dari Pusat Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Tular Vektor dan Zoonosis Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Menunjukkan kasus demam tinggi yang berpotensi demam berdarah dengue atau DBD mengalami peningkatan.
Baik secara nasional maupun provinsi.
Pada tahun 2020, tingkat fatalitas kasus atau case fatality rate-nya mencapai 0,69%.
Saat ini naik menjadi 0,9% meski tahun 2021 belum berakhir.
Di DKI Jakarta, jumlah kasusnya mencapai 1.840 kasus.
Tentang jumlah kasus secara nasional, ini memang pada sekarang minggu ke-50 ya, minggu ke-50 tahun 2021 ini jumlah kasusnya cukup tinggi memang ya.
Kalau kita lihat dari kabupaten yang terjangkit, ini sudah masuk ke kabupaten 400.
Salah satu rumah sakit yang merawat pasien DBD di Jakarta Selatan, RSUD Pasar Minggu,
Mengalami peningkatan jumlah pasien DBD dalam 3 bulan terakhir.
Humas RSUD Pasar Minggu Ria Kurniawati mengatakan, kenaikannya mencapai antara 20-30% setiap bulannya.
Dengan rincian 54% pasien dewasa dan 46% pasien anak-anak.
Kalau di bulan Oktober itu adalah 45 pasien.
Kemudian di bulan November itu 35 pasien.
Kemudian di bulan Desember itu sekitar 50.
Jadi total keseluruhan di 3 bulan terakhir itu
Cuaca saat ini berpengaruh terhadap peningkatan kasus DBD.
Pola hidup bersih masyarakat sangat berperan untuk menekan penyakit ini.
Kementerian Kesehatan RI juga mengimbau masyarakat agar segera melakukan pemeriksaan.
Ketika mengalami gejala demam tinggi untuk mendapatkan penanganan sehingga DBD dapat dihindari.
Anda pribadi, ini hasil survei secara umum.
Saya tidak mungkin merespon survei orang.
Ini kan merepresentasi surveinya Mas Hanta.
Umum juga ada.
Yang saya bicarakan survei saya.
Saya nggak bicara survei orang lain tadi.
Tadi ada 5 slide.
3 adalah surveinya Poltracking.
saya ada survei
dua adalah surveinya smrc
jadi saya nggak mau merespon yang lain
Pertanyaan saya yang pilkada DKI batal.
Sekarang saya jawab.
Saya ada survei.
Pilkada DKI bulan Februari.
Ada rekam jejaknya.
Kemudian kami melakukan survei pada September 2016.
Pernah didiskusikan sini.
Kami buka di media.
Saya memprediksi incumbent bisa dikalahkan.
Kalau Anies berpasangan dengan Sandi.
Saya bilang pada saat itu.
Di sebuah acara di televisi lain.
Saya baca itu.
kalau itu nggak ada pertanyaan
Saya mulai dari sana.
Mas Sandi kalau mau maju.
Artinya satu poin ya.
Saya nggak mau digeneralisir survei saya dengan survei survei yang lain.
Kami memang melakukan survei, Anies nomor 3.
Tapi ada pergerakan di bulan November.
Jadi bergeser menjadi nomor tiga.
dan bahkan nomor satu pernah di atas ahok
jadi kita bisa lihat
kami di atas ahok
Memprediksi bahwa Anies dan Ahok akan masuk putaran kedua.
Bisa dibuka Februari.
Jadi yang lain itu saya nggak bisa prediksi ya Bang.
Yang soal tadi.
Pesanan bayaran. Silakan Mas. Bicara.
Soal pesanan itu bagaimana?
Kita kan merekam apa adanya ya.
Merekam bisa naik bisa turun.
Survei tidak pernah naik daripada turun.
Anies Baswedan itu juga menggunakan.
Survei kami termasuk kalau dibuka.
Sandiaga Uno kan membawa ini survei Hanta loh.
Bukan survei kami, dibawalah ke Pak Prabowo.
Untuk meyakinkan ke Pak JK dan sebagainya.
Saya ingat. Mungkin juga Maksud saya ketika.
Bisa dibuka juga data berapa banyak.
orang jakarta yang keluar dari jakarta pada hari dua puluh an
Ketika senang kemudian dipakai, kemudian.
Enggak, maksud saya apa? Kalau survei.
Begini, saya selalu menggunakan logika.
Memang adalah seperti laboratorium.
Kalau ditanya dibayar, dibayar.
Anda berempat tidak boleh.
Mengintervensi dapur survei saya.
Hasilnya. Dan kalau saya pernah.
Berintervensi, saya bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Sama Demokrat saya nggak berani dong bilang.
Jadi saya menyampaikan apa adanya. Itu saya menjawab.
Konteksnya saya ya. Saya tidak bisa.
Jawab yang lain, Bang. Oke, saya
Jadi caranya harus jelas. Presiden Jokowi.
Untuk keadilan bicara restoratif.
Sinkronisasi aparat penegak hukum.
KPK tadi ada beda pendapat.
Biasa aja. Jadi caranya harus jelas dan itu udah.
Beres loh masalah KPK. Jadi sekali lagi.
Sebagai calon presiden, caranya jelas.
Capaiannya apa, bukti sebelumnya.
Apa? Itu penting. Karena spirit.
Aja nggak cukup untuk jadi calon presiden.
Akan ada segmen berikutnya, nanti kita akan.
Masuk lebih dalam soal.
Siap tampaknya berseberangan dengan Presiden.
Jokowi ada sindiran sindiran.
Yang disampaikan oleh Mas Anies dalam pidatonya kemarin.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.